Boom ID harus mengakui kekalahan atas tim Onic G pada Grand Final SEA Esports Championship 2021 divisi Valorant dengan skor 1-3.
Partai puncak yang mempertemukan dua tim asal Indonesia pada Minggu sore hingga malam ini berjalan sengit.
Onic G memenangkan game pertama pada map Ascent dengan skor 15-7.
Kemudian Boom Esports mampu menyamakan kedudukan dengan memenangkan game kedua pada map Icebox dengan skor 13.
Namun Onic G mampu mengukuhkan diri sebagai kampiun.
Setelah memenangkan game ketiga dan keempat secara berturut-turut dan membuat skor akhir menjadi 1-3.
Dengan hasil tersebut, Onic G membawa pulang hadiah uang senilai 8.000 dolar Amerika atau sekitar 114 juta rupiah. Emang kita udah.
Pengen, maksudnya kita pengen buktiin gitu loh, kita bisa dari lower bracket ketemu Boom.
Juga. Terus pas di sana kita.
Kita main nothing to lose. Kita main se-have fun mungkin.
Apa pun yang terjadi udah terjadi gitu loh. Jadi nggak usah mikir banyak, kita confidence.
Anggapannya beberapa dari player Onic juga melakukan kerja yang sangat bagus.
Jadinya pas kita di grand final itu jatuhnya kita lima-limanya tuh mainnya standar gitu.
Jadi mungkin kalau misalkan ada satu atau dua orang yang step up, mungkin.
Kita bisa menangin turnamennya.
Tim asal Indonesia membuktikan diri mendominasi turnamen SEA Esports Championship 2021 divisi Valorant.
Turnamen tersebut diikuti oleh 14 tim yang berasal dari 8 negara di Asia Tenggara.
SEA Esports Championship 2021 digelar secara virtual pada 6 hingga 16 Januari 2022.
Event ini merupakan ajang pemanasan.
Jelang dihelatnya cabur e-sport pada SEA Games Hanoi mendatang.